Rencana Komisi 3 DPR RI mendorong pembentukan detasemen khusus tindak pidana korupsi disebut berpotensi mengikis kewenangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Komisi Hukum berdalih, Densus Tipikor perlu dibentuk karena kinerja KPK selama 15 tahun belum maksimal.
Kita dievaluasi oleh 8 lembaga survei. Komisi Hukum DPR gencar mendengungkan pembentukan detasemen khusus tindak pidana korupsi di bawah supervisi Polri.
Komisi 3 bahkan sampai menggelar rapat gabungan tertutup dengan Komisi Pemberantasan Korupsi, Polri, Kejaksaan Agung, dan Kemenkumham untuk membahas rencana pembentukan Densus Tipikor.
DPR membenarkan alasan pembentukan Densus Tipikor karena menilai kinerja KPK selama 15 tahun berdiri belum maksimal.
Pertanyaannya, apa yang dikerjakan ketika hari ini sudah sesuai nggak dengan target awal 15 tahun yang lalu? Kan belum.
Persepsi korupsi kita sampai hari ini kan tidak bagus-bagus banget. Dan kemarin ada yang diakuin oleh KPK, ada yang tidak. Mereka membandingkan dengan Malaysia dan Singapura. Tapi realnya ya, KPK di Malaysia dan di Singapura adalah bagian dari program pemerintah. Sedangkan KPK kita adalah independen. Gitu loh. Berarti ini yang
Harus kita lihat, independen kok sama saja dengan pemerintah. Kan ada catatan, kalau independen kan harusnya harapannya jauh lebih baik.
Namun politisi Senayan membantah pembentukan Densus Tipikor sebagai rival keberadaan KPK.
DPR juga berkelit jika nantinya kewenangan penyidikan dan penuntutan KPK akan dialihkan ke Densus Tipikor.
Selama masih ada Undang-Undang KPK, selama belum ada perubahan terhadap Undang-Undang KPK,
Maka posisi, kedudukan, tugas, tanggung jawab, kewenangan KPK itu tetap sama.
Jadi tidak ada yang dikurangi. Jadi ini bersinergi. KPK itu kan harus dievaluasi.
Kehadiran KPK itu kan karena selama ini ya waktu itu polisi dan kejaksaan dianggap tidak efektif.
Nah, tentu saja kepolisian dan kejaksaan tidak ingin dalam posisi seperti itu.
Makanya mereka berusaha ya untuk menunjukkan kepada publik, kepada masyarakat.
Bahwa mereka juga mampu ya mengurus, menindaklanjuti kasus-kasus korupsi.
Jadi tidak ada, menurut saya tidak perlu dipertentangkan ya Densus Tipikor ini dengan apa yang dilakukan oleh KPK sekarang.
Tidak perlu kemudian di head to head kan antara apa yang dilakukan oleh kepolisian dengan kewenangan yang dimiliki oleh.
Rencana pembentukan Densus Tipikor terus didorong untuk bisa berjalan pada 2020.
Pembentukan Densus Tipikor tergantung sikap pemerintah.
Jika Presiden setuju,
Maka Densus Tipikor dapat terbentuk.
Seberapa besar urgensi sebenarnya segera dibentuknya detasmen khusus Tipikor oleh Polri?
Mengapa tidak memaksimalkan Direktorat Tipikor di bawah Barreskrim Polri?
Apalagi dengan usulan anggaran hingga 2,6 triliun rupiah.
Mengapa juga Komisi 3 seolah mendesak segera terbentuk?
Sementara di sisi lain.
KPK sebagai lembaga pemberantasan korupsi yang sudah bekerja dengan undang-undang spesialnya malah disorot.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Febri Diansyah, juru bicara KPK.
selamat malam bang febri
Selamat malam.
Dan kemudian ada Aderi Ardan, peneliti dari MAPI.
Selamat malam, Bang Arderi.
Dan Nasir Jamil, anggota Komisi 3 DPR RI.
Selamat malam, Bang Nasir Jamil.
Terima kasih sudah hadir.
Saya mulai dari Bang Nasir Jamil.
Jadi perkembangannya sejauh ini seperti apa itu?
Wacana atau rencana pembentukan Densus Tipikor oleh Polri ini.
Apakah nanti akan jadi, kan ada banyak opsi itu.
Yang disampaikan oleh Kapolri.
Apakah itu nanti akan jadi satu lembaga, satu wadah yang sifatnya kolektif kolegial?
Atau tetap terpisah Polri, Kejaksaan Agung dengan badannya masing-masing.
Ada Densus Tipikor, nanti di kejaksaan ada Satgasus begitu.
Iya, apa pun yang dilakukan oleh institusi penegak hukum.
Itu tentu tidak boleh bergeser dari prinsip negara hukum.
Salah satu prinsip negara hukum itu adalah penegakan hukum tidak bertentangan dengan hukum.
Artinya aparat penegak hukum tidak boleh melanggar hukum saat menegakkan Hukum. hukum.
Dan juga institusi penegak hukum itu regulasinya jangan kemudian menyimpang dari aturan hukum yang ada.
Misalnya hukum pidana ataupun hukum acara pidana yang kita miliki.
Nah, karena itu sebenarnya ini kan berawal dari tantangan Komisi 3 DPR RI kepada kepolisian.
Selama ini kan ada kesan pemberantasan korupsi itu.
Tidak menjadi sebuah istilah kami itu super team.
Ya, ada kesan Superman.
Oh gitu ya.
Nah, padahal kan kita ingin agar tiga lembaga negara yang punya otoritas melakukan tidak melakukan.
Terhadap tindak pidana korupsi itu, kepolisian, kejaksaan, dan KPK itu bisa bersinergi.
Ya, bisa bersinergi terpadu sehingga tidak satu melemahkan ya institusi penegak.
Hukum yang lain.
Jadi bukan menciptakan saingan KPK ini ya?
Bukan, justru bersinergi.
Kita berharap ketiga ini bisa bersama sama sesuai dengan MOU.
Ya, nota kesepahaman yang mereka buat.
Terakhir kali kalau tidak salah itu tahun 2012.
Ketika KPK zamannya Abraham Samad, Jaksa Agung Basir Arif, dan Kapolri itu Timur Pradopo.
Itu ada sebenarnya kerjasama.
Nah, kita sebenarnya ingin agar.
Itu tidak berjalan?
Kalau disebut sinergi yang apa diperlukan ada sinergi.
Seharusnya itu juga menjadi bahan evaluasi.
Jadi itu kan berangkat dari evaluasi seperti itu.
Bagaimana kemudian tiga institusi ini bisa seiring sejalan.
Bukan saling menikam di tengah jalan atau menikam dari belakang.
Yang terjadi seperti itu tidak?
Ya, kalau kita melihat ya, kemudian ketika KPK meng-OTT jaksa misalnya.
Itu menikam dari belakang?
Itu kan barangkali menikam dari belakang.
Dia KPK kemudian bekerja sama, kamu menikam.
Padahal kan meskipun dalam MOU itu.
Idealnya seperti apa Pak Nasir?
Kalau katakanlah supaya itu tidak disebut menikam yang seperti apa?
Ya itu saya katakan.
Memang ada tindak pidananya gitu.
Itu saya katakan tadi.
Ya, itu saya katakan tadi bahwa jangan saling melemahkan antara satu institusi penegak hukum.
Terhadap institusi penegak hukum lainnya.
Nah, di MOU itu kan sebenarnya sudah dibicarakan.
Bagaimana kita bisa membangun kepercayaan publik.
Jadi kita bangun kepercayaan publik.
Karena KPK itu hadir kan untuk memperbaiki.
Kepolisian dan kejaksaan sebenarnya.
Semangatnya kan begitu.
Sehingga kemudian polisi akan lebih dipercaya lagi oleh masyarakat.
Kemudian polisi bisa berdiri tegak.
Tapi kalau misalnya OTT OTT yang dilakukan oleh KPK terhadap penegak hukum yang lain.
Katakanlah seperti itu.
Itu tidak bisa dilihat sebagai sebuah upaya untuk memperbaiki.
Lembaga lembaga penegak hukum yang lain? Dalam.
Dalam konteks pencegahan seharusnya itu bisa diantisipasi.
Karena KPK kan punya kewenangan untuk menyadap dan merekam pembicaraan.
Dimulai di penyelidikan.
Nah, ya semangatnya kan bagaimana kita mengingatkan ya mitra kita ini.
Hati-hati, kira-kira begitu.
Kita ini sudah ada MOU.
Jangan pula merusak ya, merusak apa namanya apa yang sudah kita sepakati.
Ya, ingat, ya kita sedang membangun kepercayaan publik ini.
Kan begitu kira-kira begitu.
Sehingga sejak awal sudah bisa dicegah.
Ketika kemudian ada MOU, lalu ada kesan seperti Superman, tidak super team.
Superman ini KPK maksudnya.
Kemudian menggerakkan kepolisian juga bahwa kami juga akan bisa.
Bisa kemudian mengurus, memberantas korupsi.
Kalau kemudian kami punya kewenangan seperti KPK.
Selama ini kan kepolisian tidak begitu muncul ke permukaan karena mereka juga mengurus.
Ya pidana, pidana.
Bukan berarti dibentuk untuk balas dendam bisa menangkap KPK.
Tidak, tidak. Justru ingin bersinergi.
Jadi bagaimana KPK, kepolisian, kejaksaan itu bisa bersinergi.
Makanya ketika saya ditanya bagaimana tentang KPK, bagaimana nasib KPK?
KPK tetap seperti sekarang ini.
Selama masih ada undang-undang KPK, dia punya tugas, fungsi, dan kewenangan.
Seperti yang diatur dalam undang-undang KPK.
Jadi tidak mengganggu sekali.
Tapi kan kemudian ketika bertanya disebutkan apa sih urgensi dari dibentuknya Densus Tipikor.
Kalau kemudian berbicara apa perlu tidak dibentuk, mungkin sebagian mengatakan perlu.
Karena korupsi tindakan yang masif.
Dan perlu mungkin ada banyak lembaga yang juga mengawal pemberantasan.
Ya, karena dia masif, maka dia juga harus dilakukan dilawan dengan masif juga dan struktur gitu kira-kira.
Tapi persoalannya kan ketika ditanyakan apakah yang sekarang terjadi tidak terjadi sinergi.
Anda tadi menyebut mungkin sinerginya belum baik dan lain sebagainya.
Mungkin Bang Febri bisa memberikan jawaban.
Sinergi yang selama ini terjadi.
Terkait dengan
dengan mou dan sebagainya
Dengan penegak hukum yang lain.
Benar nggak tidak berjalan seperti tadi kurang lebih disampaikan Pak Nasir?
Menikam di belakang OTT OTT.
Justru kerja KPK yang terlihat hari ini.
Itu ada peran serta teman teman dari kepolisian dan kejaksaan di sana.
Sekitar 80 orang penuntut KPK itu semuanya dari jaksa.
Jadi secara institusional sebenarnya Kejaksaan Agung itu mendukung KPK.
Dalam melaksanakan tugas sesuai dengan Undang 30 tahun 2002.
Untuk di penyidikan itu sekitar 50 orang ya.
Sampai 50 orang itu penyidik dari kepolisian.
Ada penyidik-penyidik dari berbagai latar belakang memang.
Artinya kontribusi secara institusional.
Karena penugasan kan berasal dari kepolisian.
Kita seleksi tentu ada prosesnya.
Itu sebenarnya dikerjakan oleh teman teman dari kepolisian dan kejaksaan juga.
Itu untuk kerja KPK.
Untuk nota kesepahaman.
Jadi kalau kita baca nota kesepahaman itu.
Itu kan dibuat oleh tiga institusi.
Dari sebuah pemahaman bahwa kita harus bekerja bersama-sama.
Ada beberapa materi di sana soal konsep sinergisitas, saling membantu.
Ketika KPK melakukan operasi tangkap tangan di daerah.
Kita kerjasama dengan Polda misalnya atau Polres setempat.
Untuk pengamanan, untuk lokasi pemeriksaan.
Termasuk untuk pencarian orang.
Karena petugas di setempatlah yang mengetahui di mana posisi-posisi orang.
Ini termasuk OTT terhadap penegak hukum ya?
Ott tidak melihat target atau siapa yang akan diproses.
Karena operasi tangkap tangan ini kan berasal dari informasi yang berasal dari masyarakat.
Bahwa kemudian nanti ditemukan, diklarifikasi ternyata benar.
Ada peristiwa tindak pidana di sana tentu baru kita proses lebih lanjut.
Jadi prinsip dasarnya itu.
Kita berangkat dari konsep kerja bersama.
Dan kami tentu sadar juga bahwa kita tidak ingin juga diadu domba oleh pihak.
Pihak yang lain.
Karena kalau KPK, kepolisian, dan kejaksaan itu kemudian tidak harmoni dalam bekerja.
Yang paling diuntungkan adalah pelaku kejahatan korupsi sendiri.
Pelaku kejahatan itu bisa berasal dari mana saja.
Bisa dari penyelenggara negara di eksekutif, di legislatif, atau dalam ruang lingkup yudikatif.
Itu bisa berasal dari mana saja.
Karena itulah contoh yang paling sederhana.
Ketika kami melakukan operasi tangkap tangan terhadap.
yang terhadap ketua pengadilan tinggi
Yang di bulan ini.
Kita koordinasi dengan Mahkamah Agung.
Bahkan Mahkamah Agung memberikan informasi.
Tentang misalnya informasi awal tentang pemetaan di dalam.
Dan kemudian titik-titik rawan dan segala macam.
Ada satu perspektif bahwa ketika upaya penindakan dilakukan.
Itu sebenarnya untuk membantu bersih bersih.
Nah, kami percaya bahwa logika yang sama juga ada di semua institusi.
Sepanjang buktinya kuat.
Berarti ini membantah tadi.
Menikam dari belakang.
Karena sudah koordinasi ternyata seperti itu.
Itu hal yang pertama.
Yang juga penting kita sampaikan.
Ada banyak sekali kegiatan yang dilakukan bersama-sama dengan kepolisian dan kejaksaan.
Dan soal Densus itu sendiri pun pimpinan KPK.
Itu sudah sering kali menyampaikan.
Kita sambut positif densus tersebut.
Setuju berarti ya?
Karena ada prinsip dasar bagi KPK itu adalah.
Semakin kuat kejaksaan dan kepolisian.
Jadi apa pun namanya.
Semakin kuat kejaksaan kepolisian dalam melakukan upaya pemberantasan korupsi.
Itu artinya kita semakin punya banyak teman untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Tinggal nanti soal koordinasi dan supervisinya.
Itu memang harus dilakukan sesuai dengan Undang-Undang 30 tahun 2002 dan nota kesepahaman.
Jadi saya kira sebenarnya untuk hal hal seperti itu clear.
Meskipun memang ada beberapa pertanyaan dari luar, dari masyarakat soal itu lain hal.
Bagi KPK kami melihat dari perspektif soal apakah dengan bersama-sama lebih kuat.
Kemudian kita bisa membuat pemberantasan korupsi lebih kuat.
Itu poin intinya.
Dan yang ketiga yang juga sangat penting adalah.
Sebenarnya ini sering sekali kita sampaikan.
Pelatihan bersama itu sering loh kita lakukan.
Sampai dengan saat ini lebih dari 1.000 penyidik dari Polri.
Dan lebih dari 1.000 penyidik atau penuntut umum dari kejaksaan.
Kita selenggarakan pelatihan bersama.
Itu salah satu tugas kita.
Untuk penguatan penegak hukum itu sendiri.
Bahkan sekarang ada tambahan.
Dari TNI pun masuk dalam proses pelatihan itu.
Karena TNI juga concern untuk menangani tindak pidana korupsi di sana.
Nah, ini dilakukan dalam tugas koordinasi dan supervisi yang dilakukan oleh KPK.
Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Wakil Presiden Yusuf Kala juga sudah berkomentar.
Kami akan hadirkan kutipannya begitu.
Dari informasi di media online yang kami dapatkan berikut ini.
Terkait dengan rencana pembentukan Densus Tipikor.
Jadi kutipan yang kami ambil dari pernyataan Pak Yusuf Kalla.
Jadi cukup biar KPK dulu.
Toh sebenarnya polisi, kejaksaan juga masih bisa menjalankan tugas.
Tidak berarti perlu ada tim baru untuk melakukan itu.
Tim yang ada sekarang juga bisa.
Maksudnya mungkin di sini di kepolisian ada Dittipikor.
Di bawah Bareskrim Polri dan sebagainya.
Tapi saya ingin pandangan dari masyarakat terlebih dahulu.
Bang Ardari, Anda melihatnya seperti apa ini wacana pembentukan Densus?
Sudah seurgen itukah?
Ataukah memang semakin banyak semakin baik?
Tetapi bisa sesederhana itu mungkin terwujud.
Sehingga tidak saling merendahkan satu dengan yang lain.
Malah mungkin saling menutup, mengklaim satu kasus.
Agar kasusnya tidak bisa ditangani oleh lembaga yang lain.
Akhirnya alasannya politis.
Kita harus mulai dulu mungkin ya.
Dari perspektif kita harus.
Kalau agama Islam kita nggak boleh suuzon gitu Mas ya.
Perspektif kita harus positif dulu gitu.
Ya, husnuzon lah gitu.
Bahwa apakah memang Densus ini, Tipikor ini memang ditujukan untuk melemahkan KPK? Ya.
Apakah benar seperti itu gitu.
Bahwa kan sebenarnya kalau kita lihat gitu, kepolisian juga ada Densus 88.
Maksudnya dalam hal ini lumayan oke gitu.
Apa salahnya kepolisian untuk membuat

Menurut kita ya.
ini pertanyaan pertanyaan yang muncul dulu ya
Itu adalah kebijakan menurut kami ya.
Itu adalah kebijakan internal dari kepolisian.
Bahwa mau bentuk Densus, mau namanya Satgas, mau itu tim pemukul reaksi cepat.
Itu adalah pilihan dari kepolisian gitu.
Yang tahu memang kebutuhannya seperti apa.
Walaupun memang mengandung tanda tanya.
Memang ada masalah apa dengan Dittipidkor?
Tapi ya kita percayalah gitu.
Kita percaya.
Tapi pertanyaan itu juga harus tetap ditanyakan.
Ada masalah apa?
Masalah apa dengan di tipikor.
Sehingga kenapa uang itu tidak diberikan.
Anggaran yang besar itu tidak diberikan pada tipikor.
Tapi yang menjadi catatan kami yang sangat paling penting adalah terkait.
Bagaimana rencana dari Densus Tipikor ini?
Yang katanya gitu.
Ya, kemarin Kapolri mengatakan bahwa.
Akan dibentuk seperti KPK di dalam satu ruang lingkup.
Satu atap antara kepolisian, kejaksaan.
Bahkan BPK dilibatkan juga di situ katanya.
Ini kan kalau saya ya.
MAPI FHUI gitu adalah.
Dengan dimasukkannya kejaksaan ke dalam Densus Tipikor.
Ini sama dengan memporak-porandakan sistem peradilan pidana yang ada saat ini.
Kalau itu mereka bergabung ya.
Kalau mereka gabung, gitu.
sekarang kan gini
Kalau sistem dalam KUHAP ya Mas ya.
Jaksa itu kan mengawasi secara horizontal.
Terkait penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian.
Dengan dimasukkannya kejaksaan masuk dalam penyidikan.
Dalam Densus Tipikor.
Dipimpin oleh misalkan seorang jenderal bintang 2.
Anggaplah seperti itu gitu ya.
Berarti bagaimana gitu independensi dari penuntut umum.
Ketika dia melakukan penuntutan.
Dalam hal dia memeriksa berkas penyidikan.
Ini kan jadi tanda tanya besar.
Padahal harusnya penuntut umum dia harus objektif.
Bahkan di berbagai negara.
Penuntut umum itu yang jadi leader.
Dalam hal itu.
Bahkan yang menjadi catatan kami pula.
Dimasukkannya pula BPK ke dalam situ.
Itu menjadi pertanyaan besar.
BPK ini lembaga negara loh.
BPK ini ada diatur dalam Undang Undang Dasar.
Kalau mereka tidak bergabung.
Dalam satu itu.
Itu menurut Anda tidak menjadi masalah?
Adalah pilihan dari kepolisian gitu.
Kalau tidak digabung itu ada pilihan dari kepolisian.
Anda setuju tidak itu?
Walaupun memang kita harus tanda tanyakan.
Soal yang pertanyaan tadi.
Kenapa uang itu tidak dimasukkan ke dalam
Yang sudah ada di Barreskrim.
Itu menjadi catatan dan harus ditanyakan.
Sebelumnya sudah ada.
Sudah ada apa namanya?
Penjelasan tentang ini tidak?
Kenapa kok kemudian memilih Densus?
Membentuk Densus dengan anggaran 2,6 triliun.
Ya, soal nama itu memang belum final.
Sebenarnya belum final.
Tapi menjadi lebih besar ya.
Selama ini kan upaya-upaya untuk meneguhkan kepercayaan publik.
Di kepolisian itu sudah dilakukan.
Ada Satgas Saber Pungli.
Itu juga tangkapannya lumayan besar. Ya.
Yang paling besar itu di Kalimantan.
Kalau kata dia salah.
Kemudian ada Satgas Pangan.
Bagaimana kemudian inflasi bisa tertekan.
Dan kemudian bagaimana bahan-bahan kebutuhan pokok bisa terjaga.
Nah, kemudian kan Densus Tipikor itu sendiri.
Menurut Komisi 3.
Itu kan untuk menjawab keraguan keraguan publik.
Terkait dengan tugas fungsi kepolisian dalam menindak kasus-kasus korupsi.
Yang selama ini saya katakan tenggelam.
Karena mereka juga mengurus yang lain.
KPK hanya spesial mengurus korupsi.
Tidak mengurus yang lain-lain kira-kira.
Dengan apa yang dilakukan oleh KPK.
Itu akan lebih tampak di permukaan.
Nah, karena kehadiran Densus Tipikor itu.
Menurut kita ingin ya bersama-sama.
Kalau istilah saya itu.
Kejaksaan, Kepolisian, KPK itu menjadi Trisula Maut.
Ya, Trisula Maut.
Yang kemudian membuat pelaku-pelaku kejahatan.
Dalam konteks korupsi itu.
Gentar untuk melakukan korupsi.
Nah, jadi sebenarnya.
Seberapa besar sebenarnya Trisula Maut ini bisa terwujud begitu, Pak Nasir?
Karena konteksnya begini.
Ketika KPK dalam disebutkan konteksnya adalah.
Lembaga yang independen.
Dengan undang-undang lex spesialisnya.
Sementara kepolisian kejaksaan.
Kita tahu.
Ada di bawah kekuasaan.
Ada yang mengkritisi seperti ini.
Bahwa kejahatan kasus korupsi itu.
Tidak bisa dilepaskan dari konteks kekuasaan.
Ada adagium yang mengatakan.
Ada konteksnya kaitannya dengan.
Sementara KPK berdiri sebagai lembaga independen terpisah.
Sehingga saat itu.
Ketika kepolisian dan kejaksaan.
Dinilai tidak perform.
Maka muncullah, lahirlah.
Lembaga KPK yang sifatnya independen.
Selama undang-undang KPK masih ada.
Maka tugas dan fungsi kewenangan KPK itu juga.
Jadi meskipun ada Densus Tipikor.
Lalu kemudian ada satgas khusus tipikor di kejaksaan.
Tetap saja kemudian.
KPK melakukan supervisi, ya kan?
Bahkan juga ada laporan dari kepolisian dan kejaksaan.
Ketika dia mengusut kasus-kasus korupsi.
Kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nanti KPK bisa melihat.
Ya, kalau memang kira-kira lambat di kepolisian.
Di kejaksaan bisa ditarik oleh KPK.
Jadi tetap berlaku.
Jadi memang sebenarnya.
Kalau menurut kami.
Kayaknya kepolisian ingin meneguhkan.
Hasil-hasil survei bahwa.
Publik masih ragu.
Apalagi waktu itu ada muncul.
Informasi di media massa.
Ada dugaan rekening gendut.
Di sebelah perguruan tinggi.
Nah, itu kan membuat kemudian.
Publik menjadi ragu.
Terkait dengan upaya.
Kepolisian untuk menajamkan.
Sisi pemberantasan korupsi di lingkup.
Kan tadi sempat bertanya soal.
Yang jalan selama ini.
Setelah ada MOU saja.
Menikam dari belakang.
Istilah Pak Nasir tadi.
Tapi kalau kemudian tadi.
Sudah dibantah oleh.
Kalau misalnya sinerginya sudah jalan.
Kenapa tidak jalan yang
Seperti sekarang ini aja.
Bahkan mungkin kenapa tidak.
Berpikir untuk lebih kepada.
Memperkuat KPK-nya.
Ya, Justru sebenarnya. Misalkan seperti itu.
Kita ingin memperkuat KPK.
Dengan Densus Tipikor ini?
Tiap tahun setahu kami.
KPK itu punya prioritas.
Sektor apa yang akan mereka garap.
Tapi ini kan kemudian.
Nggak muncul ke permukaan.
Nah, kita ingin agar kemudian.
Yang menjadi apa namanya.
Di situ potensi kerugian negara itu besar.
Itu yang digarap bersama-sama.
Jadi ada harmonisasi.
KPK, kejaksaan dan kepolisian.
Jadi aturan mainnya seperti apa.
Kita perbaiki lagi.
Kemudian memetakan aktor-aktornya.
Itu kemudian harus.
Dievaluasi lagi.
Nah, itu jadi.
Kalau selama ini.
Kan di kepolisian.
Yang dipimpin oleh bintang satu.
Nah, ada rencana kan ditingkatkan.
Menjadi bintang dua.
Jadi menurut saya.
Ini kan mungkin akan lebih mudah.
Ya, untuk mengkoordinasikan.
Jadi sebenarnya ini justru.
Bagi KPK sebenarnya.
Ya, vitamin bagi KPK.
Tipikor yang ada di kejaksaan.
Itu juga di.
Direvitalisasi kembali.
Gabung jadi satu tadi.
Menurut saya itu juga.
Tidak mungkin terjadi ya?
Jadi memang terakhir kemarin.
Yang mungkin saja.
Supaya tidak dianggap.
Lebih rendah dari kepolisian.
Dan akhirnya memang.
Tipikor yang ada di kejaksaan.
Itu ketika menyerahkan.
Ditangani oleh Satgas Khusus.
tipikor yang ada di kejaksaan
Tetap saja koordinasi dengan KPK.
Saya pandangan dari masyarakat.
Keunggulan KPK.
Dalam menindak kasus-kasus korupsi.
Baik dengan operasi tangkap tangan.
Maupun pengembangan kasus.
Karena memang berdiri dalam satu lembaga.
Di situ tidak perlu bolak-balik.
kalau misalnya katakanlah
Dalam tindak pidana umum.
Polisi telah menetapkan.
Naik ke penuntutan.
Tapi sama jaksa.
Ini secara umumnya begitu.
Kemudian ada intervensi.
Orang tertentu begitu kan.
Kalau di KPK tidak bisa begitu.
Karena satu kesatuan.
Dan lain sebagainya.
Kasus ini benar benar.
Kalau sudah matang.
Ya benar benar matang.
Bukan lagi sifatnya politis.
Kalau misalkan KPK itu kan.
Ini bentukannya apa?
Kalau saya terakhir.
saya informasi telah kirim
Ini perpres bentukannya.
KUHAP-nya itu kan.
Dia nggak boleh kan.
Ada namanya konsepnya.
Mas ya itunya. Masa kalau misalkan dengan perpres.
Itu merobak semuanya.
Menjadi seperti bentuk KPK.
Itu kan nggak bisa seperti itu.
Bahkan menjadi catatan juga.
Udah ada KPK.
Dengan model satu atap itu ya.
Sudah ada KPK.
Untuk apa lagi?
Bentuk satu atap lagi.
Model yang seperti itu.
Di berbagai negara pula.
Dibentuk pun satu atap gitu ya.
Di berbagai negara itu.
Memimpin adalah.
Bukan dari kepolisian.
Untuk khusus di Indonesia.
Memang ini kan.
Ada khusus untuk KPK.
Itu berbeda gitu.
Dan kita sudah sepakati akan.
Di pembentukan KPK tersebut kan.
Dan memang dibutuhkan.
Untuk saat ini.
Nggak bisa mungkin.
Dalam hal itu.
Kita pernah mengulas hal ini juga.
Sebelumnya, Bang Febri.
Di antaranya adalah.
Bahwa nanti ketika terbentuk.
Ketika koordinasi terjalin baik.
Maka akan sangat menguntungkan.
Jika itu yang terjadi ya.
Tapi kalau kemudian melihat beberapa pengalaman.
Dari penegak hukum yang lain.
Supaya tidak ditangani KPK.
Diambil dulu nih.
Jadi ada rebutan-rebutan.
Pengungkapan yang tuntas.
Penegak hukum yang lain.
Dugaan begitu ya.
Pernah ada tidak sebenarnya?
Yang seperti itu?
Saya mau bicara dua hal.
Satu atap tadi.
Satu atap yang dipahami kan.
Berada pada satu atap yang sama.
Sebenarnya ini sudah terjadi.
Tidak hanya di KPK.
Di kejaksaan juga.
Jaksa bisa melakukan penyelidikan.
Bisa melakukan penyidikan.
Bisa melakukan penuntutan.
Karena memang kewenangan itu diberikan.
Oleh undang-undang. Korupsi.
Dalam ya kasus korupsi salah satunya.
Untuk tindak pidana khusus.
Itu bisa dilakukan.
Kalau kita bicara satu atap.
Sebenarnya sudah ada di kejaksaan.
Nah, bagaimana memperkuat kejaksaan dengan kepolisian.
Saya kira itu yang menjadi PR kita bersama.
Tentu saja itu PR KPK.
Tapi KPK tidak akan bisa melakukan itu.
Tanpa dukungan yang kuat dari parlemen misalnya.
Dan juga dari pemerintah.
Ada salah satu faktor yang sangat penting di sana.
dukungan anggaran dan penelitian
Anggaran dan penghasilan misalnya.
Aparat penegak hukum itu harus punya penghasilan yang layak.
Kepolisian dan kejaksaan.
Itu harus punya penghasilan yang layak.
Dan anggaran yang rasional.
Jangan kemudian mereka disuruh menangani 10 perkara.
Tapi misalnya anggarannya tidak cukup untuk menangani 10 perkara. Untuk 10 perkara itu.
Dari mana itu berasal.
Atau kalau dicukup cukupkan apakah itu akan efektif?
Nah, ini kan PR bersama.
Yang saya kira benar.
Bahwa itu menjadi sesuatu yang harus kita kerjakan.
Itu yang pertama soal satu atap.
Yang kedua terkait dengan penanganan perkara.
Sebenarnya di pasal 50 Undang-Undang 30 tahun 2002 itu sudah jelas ya di sana.
Kalau kepolisian dan kejaksaan yang terlebih dahulu melakukan penyidikan.
Maka KPK tidak menangani lagi di sana.
KPK melakukan koordinasi namanya di sana.
Dalam waktu tertentu.
Kepolisian atau kejaksaan penyidik di sana menyampaikan SPDP ke KPK.
Surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Inilah fungsi koordinasinya.
Kalau butuh bantuan, kita akan support dengan kewenangan dan anggaran yang ada di kita.
Kalau ada hambatan misalnya dari proses tahapan pertama ke tahapan berikutnya.
Kita bisa bicarakan.
Nah, itu sudah sering terjadi sebenarnya fungsi-fungsi koordinasi tersebut.
Termasuk juga supervisi.
Nah, itu kita sudah sampaikan.
Sudah ratusan kasus saya kira ya.
Yang sudah kita lakukan koordinasi dan supervisi.
Dan tanggapan dari teman teman kepolisian dan kejaksaan di daerah sebenarnya sangat bagus.
Bagus juga ya sebenarnya.
Ke depan memang kita harus perkuat kepolisian dan kejaksaan.
Kalau bicara satu atap pun sebenarnya sudah ada.
Dan itu sudah pernah dilakukan.
Jadi rebut-rebutan kasus itu nggak ada ya?
Jadi sebenarnya kan idealnya yang memang kita harapkan itu Komisi 3 adalah bukan sharing power.
Responsibility dalam agenda pemberantasan tindak pidana korupsi.
Bukan sharing power ya, itu harus kita garis bawahi juga.
Bagaimana kita men-share tanggung jawab ini.
Sehingga kemudian apa namanya?
Kan selama ini ada kesan ya.
Ya, dia habitatnya berubah.
Ketika kembali ke induk semangnya.
Dia nggak seperti di habitat semula.
Nah, ini kan harus dijaga.
Semangatnya harus dijaga.
Nah, makanya Satgasus yang ada di kejaksaan itu menjaga.
Menjaga suasana ini.
Nah, Satgas kemudian Densus Tipikor yang ada di kepolisian.
Juga menjaga polisi-polisi yang dari KPK.
Dia melihat bahwa ternyata di institusinya juga bergerak dengan gerakan yang sama.
Jadi bagaimana KPK, jaksa, kemudian KPK itu.
Ya, harmonisasi dalam aturan mainnya.
seperti yang saya katakan tadi
Bagaimana melakukan supervisi.
Sehingga kemudian ada output dan outcome-nya.
Ada target-target yang mau dicapai.
Kan selama ini ada beberapa agenda besar dalam pemberantasan korupsi.
Yang kadang-kadang susah tersentuh.
Konsesi sumber daya alam.
Kejahatan di penegakan hukum.
Aparat penegak hukum.
Kalau tadi Febri bilang.
Penyelenggara negara, saya katakan juga bahwa kejahatan korupsi juga ada.
Dilakukan oleh penegak penegak hukum.
Jadi ini juga kan agenda bersama.
Bagaimana kemudian menjadi tanggung jawab.
KPK, kepolisian dan kejaksaan.
Untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Bahwa memang tiga institusi ini layak dan patut dipercaya.
Tadi Anda sudah menyatakan bahwa KPK tetap berjalan.
Kalaupun Densus Tipikor itu nanti akan tetap terbentuk.
Tapi ada khawatiran di sisi lain begitu.
Seolah-olah ada kewenangan KPK yang mau dikurangi.
Walaupun tidak bersamaan ini.
Tapi momentumnya kesannya bersamaan.
Ini yang dikhawatirkan publik.
Karena kita harus mempertanyakan kekhawatiran kekhawatiran publik ini.
Mungkin bisa dijawab nanti oleh Pak Nasir setelah jeda.
Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Mumpung ada Komisi 3 ya.
Kita akan bicara banyak kekhawatiran yang berkembang.
Karena ini momentum terkesan bersamaan, terkesan.
Bersamaan ya, saya sampaikan bukan memang sengaja desain untuk bersamaan.
Di satu sisi ada pansus angket KPK.
Yang menyoroti begitu dalam menguliti KPK.
Dengan adanya kewenangan KPK yang disebut salah digunakan.
Salah tidak tepat digunakan dan lain sebagainya.
Di sisi lain kemudian Polri seolah olah didorong dorong untuk membentuk Densus Tipikor.
Nah, publik kemudian berasumsi.
Mungkin bisa dijelaskan oleh Pak Nasir.
Kesannya KPK nya nanti dikurangi fungsinya, kewenangannya.
Tapi dialihkan kepada kepolisian.
Itu bagaimana Pak Nasir?
Yang pertama saya ingin katakan bahwa hanya kekuasaan yang bisa mengawasi kekuasaan.
hanya kekuasaan yang bisa mengasih kekuasaan
Kekuasaan KPK diawasi kekuasaan yang lain.
Kita punya kekuasaan untuk mengawasi.
KPK juga punya kekuasaan.
Yang bisa mengawasi kekuasaan institusi penegak hukum ya DPR.
Punya fungsi pengawasan.
Itu kekuasaan yang diberikan oleh undang-undang.
Nah, karena itu ya panitia hak angket KPK itu.
Dalam rangka untuk menjalankan fungsi ya pengawasannya.
Itu adalah bahagian dari kekuasaan yang diberikan oleh undang-undang.
Bahwa kemudian orang menanggapi keliru.
Seolah olah ingin menguliti KPK.
Ingin melemahkan KPK.
Ingin mengurangi kewenangan KPK.
Toh sampai sekarang itu kan belum terwujud.
Ya, mereka. Jadi Anda menilai pansus ini tidak menguliti.
Menurut saya pansus ini masih on the track.
Ya, ketika dia kemudian bekerja.
Mengingkari keinginan publik.
Dia pasti akan celaka.
Ini menarik, saya agak keluar sedikit ya.
Menarik, padahal PKS sendiri nggak mengirimkan ini ke pansus angket.
Kita harus menghormati karena itu adalah alat kelengkapan dewan.
Kita harus menghormati dan kemudian dan mengingatkan juga.
Ketika kalian tidak on the track, maka.
Maka akan menjadi bumerang.
Bahkan akan menjadi bumerang bagi partai-partai politik.
Yang ada dalam panitia hak angket tersebut.
Itu kita ingatkan.
Nah, kalau dalam konteks kekuasaan tadi itu.
Kita mengatakan bahwa kehadiran Densus Tipikor itu tidak akan mengurangi kewenangan yang ada di KPK.
Tadi saya katakan bahwa bagaimana political criminal.
Sebagai bagian dari Komisi 3 Anda menjamin itu ya?
Tidak ada kewenangan dari KPK yang akan berkurang.
Makanya presiden sering kan mengatakan.
Bahwa dia berada di garda terdepan dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Nah, buktikan bahwa beliau itu berada di garda terdepan.
Bahwa beliau memantau, melihat ya bagaimana ketiga lembaga ini bekerja.
Jangan sampai kemudian satu sama lain saling melemahkan.
Karena tadi itu.
Bahwa kita akan membongkar kasus kasus korupsi yang selama ini memang banyak merugikan negara.
Tadi saya katakan paling tidak ada lima.
Lima prioritas sektor korupsi yang harus ditangani oleh negara.
Institusi penegak hukum.
Yang kedua, korupsi di kalangan aparat penegak hukum.
Kemudian korupsi di sektor konsensi sumber daya alam.
Kemudian korupsi di sektor pengadaan barang dan jasa.
Dan yang kelima, korupsi di sektor pelayanan publik.
Itu memang selama ini tidak ditangani KPK itu?
Ditangani, tapi kan tidak kemudian tidak, dentumannya tidak kuat.
Orang bertanya kenapa dalam kasus-kasus sumber daya alam.
Kita KPK sepertinya tidak berdaya, kira-kira begitu.
Oh, ini butuh analisis yang harus yang jelas.
Padahal KPK itu dibentuk dengan kewenangan besar.
Jadi ibarat kapal penangkap ikan kira-kira gitu.
Jadi KPK didesain ya dengan kekuatan misalnya 30 sampai ratusan GT.
Dia punya alat canggih dan sebagainya untuk menangkap ikan-ikan gitu kira-kira.
Jangan kemudian nangkap ikan teri, kira-kira begitu.
Ikan teri. Ini arahnya OTT recehan lagi nih maksudnya.
Jangan nangkap 10 juta, 20 juta, 40 juta.
Padahal Anda ini kapal besar.
Dikasih alat yang canggih ya untuk menangkap yang besar-besar.
Kenapa Anda tangkap yang kecil-kecil?
Kasihlah yang kecil-kecil dengan yang lain, kira-kira begitu.
Kepada polisi, kejaksaan maksudnya?
Ya tidak juga seperti itu.
Tidak juga seperti itu menurut saya. Jadi ini.
Jadi bagaimana kemudian kehadiran Densus Tipikor.
Kehadiran nanti, bukan kehadiran ya.
Revitalisasi Satgas khusus Tipikor yang ada di Kejaksaan.
Kemudian di KPK itu.
Bisa mengukur target kinerja mereka.
Bisa mengukur target kinerja mereka.
Kemudian ada output dan outcome-nya.
Sasaran jelas tadi.
Lima wilayah korupsi tadi.
Itu yang diharapkan oleh masyarakat sebenarnya.
Jadi kalau tidak salah saya mencoba mengambil kesimpulan sementara sebelum saya break.
Jadi maksudnya Densus Tipikor ini nanti apa dibentuk agar KPK fokus saja pada yang besar-besar saja gitu.
Idealnya seperti itu.
Jadi kemudian Densus.
Ada hal-hal yang kemudian bisa diminta bantu sebagai bentuk tanggung jawab.
Institusi penegak hukum dalam konteks pemberantasan tindak pidana korupsi.
Jadi itu yang diharapkan oleh publik.
Kita minta jawabannya nanti ke Bang Febri setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita mulai lagi ya perbincangan malam ini.
Bang Febri, tadi kurang lebih mungkin bisa dikoreksi kesimpulan sementara saya ya.
Kalau mendengar Pak Nasir tadi.
Jadi Densus Tipikor ini nanti dibentuk di Polri.
Supaya KPK fokus saja ke yang besar-besar saja.
Jadi jangan nyangkep yang ikan teri tadi tuh kata Pak Nasir.
Bagaimana tuh, Bang Febri?
Soal ikan teri.

jadi kita harus mengingatkan itu
Bergizi juga.
Tapi kita nggak bicara itu.
Ada salah satu kritik ketika kita menangani kasus di daerah.
Kritik itu datang dari sudut pandang Jakarta.
Dikatakan ngapain nanganin kasus kepala daerah.
Itu kasus kecil.
Tapi mungkin kita nggak paham bahwa KPK itu tidak dibentuk hanya untuk Jakarta.
Itu satu hal.
Dan kita mungkin tidak melihat dari sudut pandang masyarakat yang menjadi korban korupsi di daerah tersebut.
Karena berbeda sekali ketika penguasa di daerah itu sangat mencengkram sekian lama misalnya.
Itu efeknya dari semua lini birokrasi di sana dan pelayanan publik di sana itu sangat terasa.
Jadi mungkin kita perlu melihat tidak hanya dari sudut pandang orang Jakarta saja.
Tapi juga kita harus lihat dari sudut pandang daerah itu.
Memang banyak kepala daerah yang kita proses saat ini.
Jadi bicara soal besar dan kecil, kita harus lihat banyak variable yang lain.
Termasuk juga ada beberapa kasus yang sebenarnya ketika kita lakukan operasi tangkap tangan itu kecil.
Di bawah 100 juta.
Tapi kita menemukan di sana bahwa ternyata pelaku ini sudah sering menerima gratifikasi, suap atau sejenisnya.
Sehingga ketika kita buka tindak pidana pencucian uang ternyata kekayaannya luar biasa. besar,
Dan dia bisa membongkar, kita tahu jadi jaringan di institusi tersebut seperti apa.
Nah, itu juga.
Juga perlu dilihat.
Jadi maksudnya jangan dilihat hanya saat proses tangkap tangan atau proses pemidanaan itu dalam satu kasus itu saja.
Apalagi kalau kita bicara soal operasi tangkap tangan.
Dari hampir semua yang kita lakukan tahun 2017 inilah contoh yang paling dekat yang mungkin mudah diingat.
Ada sekitar 17 operasi tangkap tangan.
Itu biasanya bukan penerimaan yang pertama.
Jadi setelah ada penerimaan yang pertama, kita baru mengetahui dari informasi dan laporan masyarakat.
Pada penerimaan yang kedua atau yang kesekian.
Dan itu pun dari komitmen fee yang jauh lebih besar.
Terkait dengan proyek yang akan diurus ke depan.
Jadi ini seperti pengungkit.
Kita ungkit mungkin jumlahnya pada saat operasi tangkap tangan tidak besar.
Tapi kita bisa mengungkit dan punya efek terhadap sekelilingnya.
Nah, ini memang menjadi PR, tidak bisa hanya dilakukan dari perspektif penindakan saja.
Harus ada perspektif pencegahan juga, karena itu kami.
Bersama sama dengan Mendagri misalnya kalau bicara soal kepala daerah di sana.
Ada beberapa perbaikan yang dilakukan.
Apakah itu bisa dilakukan semalam? Tidak mungkin.
Karena itulah kita ada beberapa regulasi yang diubah.
Termasuk tadi yang disebutkan oleh Pak Nasir Jamil terkait dengan sektor politik.
Apa yang kita lakukan sekarang?
Beberapa waktu yang lalu kita ke DPP partainya Pak Nasir Jamil.
Kita diskusi panjang dan kita banyak belajar.
Dari PKS misalnya ketika melihat soal pengelolaan keuangan partai politik.
Ini bukan penindakan yang ke sini, ini pencegahan.
Karena kita percaya bahwa kalau partai politik diberikan anggaran dan alokasi keuangan yang masuk akal.
Dia bisa operasional secara fair di sana.
Itu akan semakin meminimalisir pihak-pihak yang mencari sumber pendanaan yang lain.
Di luar itu yang kemudian berpotensi.
Nanti teman-teman ICW marah lagi sama partai politik. Oke.
Saya kira waktu itu kita undang semua bendahara partai politik.
Kita datangi semua kantor DPP.
Kita undang juga teman-teman koalisi.
Dan kita sadar bahwa pencegahan di sektor ini adalah satu hal yang penting.
Jadi dia pencegahan, penindakan, dan perbaikan itu penting.
Jadi kalau kita pencegahan penindakan tapi tidak ada upaya perbaikan.
Kita seperti lingkaran setan dalam pemberantasan korupsi ini.
Sampai kapan selesainya? Itu.
Bekerjanya Densus ini seperti apa.
Percaya aja dulu kita.
Tinggal sama presiden.
Percaya aja dulu.
makanya presiden tidak boleh diajak
Waktu berapa lama?
Kita lihatlah dalam 3 bulan lah, apa yang setelah Densus terbentuk, apa yang dilakukan oleh Densus.
Apakah bisa se-efektif itu? Apakah memang lebih baik daripada di Tipikor Polri?
Kita harus lihat itu.
Baik. Percaya dulu.
Terima kasih Bang Arderi dan kemudian Bang Febri dan juga Pak Nasir Jamil.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.